Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Oh, Kos, masuk. Ya Pak Ustadz. Duduk, duduk. Makasih Pak Ustadz. Apa? Mau tanya soal ulang tahun Jennifer? Bukan Pak Ustadz. Saya mau tanya soal anak laki-laki, apakah boleh tidur dengan ibunya apa enggak?
Euleuh euleuh, kos kos. Pertanyaan kamu teh seperti orang yang baru kenal agama kemarin.
Memangnya dulu kamu tidur sama siapa?
Jangankan cuma tidur, sambil menyusui juga boleh.
Dianjurkan sampai anaknya umur 2 tahun.

Anaknya yang sudah dewasa seusia Denny.
Saya teh paham maksud kamu.
Jangan potong pembicaraan saya.
Kecuali anak yang sudah besar.
Dan sudah mengenal aurat.
Dianjurkan supaya tidur terpisah.
Biar nanti engkomnya saya suruh ke sini.
Ya, tapi jangan lama-lama, ini sudah mau masuk lohor.
Saya tuh lagi ngitung uang kas masjid.
Untuk disumbangkan ke saudara-saudara kita.
Iya Pak Ustadz, makasih.
Katanya Cuyoyo lagi pergi ke pasar, Neng.
Tunggu aja kita ya. Iya.
Eh, ada tamu.
Salam.
Ada apa, Pak?
Untuk Ceu Yoyo.
Tapi ini bukan sogokan, Ce.
Oleh-oleh boleh metik dari kebun sendiri.
Ini anak saya, Indun, yang mau berangkat.
Oh, iya Pak, tapi ditunggu ya Pak.
Nanti kalau surat-suratnya udah diproses.
Baru nanti akan dipanggil untuk masuk balai pelatihan.
Kalau Ce Yoyo perlu apa-apa, bilang saja.
Kalau bisa si Indun jangan dikirim ke Hongkong ya, Cek.
Katanya di sana jarang ada masjid.
Oh, ya kalau itu saya usahakan ya, Pak.
Soalnya si Indun biasa ikut pengajian di masjid.
Iya, saya mengerti kalau itu mah.
Nanti saya usahakan.
kalau begitu saya permohon
Kalau begitu saya permisi ya, Cek.
Kalau Ceyo perlu apa-apa, bilang saja.
Iya Pak, terima kasih loh sebelumnya.
Waalaikumsalam. Terima kasih pisangnya, Pak.
Ibu pengen ke luar negeri, Neng.
Aduh, ibu mah udah tua.
Ibu banyak sekali, Neng.
Tapi berkas-berkasnya pasti ditolak, Bu.
Ibu pengen kerja di luar negeri, di Timur Tengah, biar bisa umroh.
Ya udah kalau itu saya lihat berkas-berkasnya ya, Bu.
Nanti saya usahakan.
Yuk, Akang anterin yuk.
Kan Akang udah minta maaf, kok masih marah? Tiap hari.
Itu jepitannya bagus banget sama kayak orangnya.
Ayo atuh naik yuk, kita lewat jalan pintas, nggak ada yang lihat.
Nanti kamu ada yang godain.
Akang yang gak terima.
Pin kamu berapa, Dan?
Pin kamu berapa, Dan?
Nomor PIN jangan disebutkan.
Maksudnya berapa angka?
Kalau saya mah 6 angka.
Jangan dikasih tahu.
Kalau itu mah saya juga tahu, Kum.
Jangan rumit-rumit, nanti kamu lupa.
Soalnya kalau kamu salah masukin nomor PIN sampai 3 kali,
Kartu kamu diblokir.
Dan kamu harus urusan lagi sama bank.
Makasih, Kak Akum.
Untung dikasih tahu.
Kalau enggak nanti saya salah lagi.
Kalau gitu saya duluan ya.
Kalau pin saya mah gampang diinget, Kum.
Tanggal lahir saya.
Itu namanya kamu ngasih tahu saya, Doi.
Kan saya belum pernah ngerayain ulang tahun.
Jadi kamu nggak tahu, Kum.
Kum, lagi pula saya kalau ngerayain ulang tahun.
kalau ngerayain ulang tahunnya enggak pas tanggal tiga belas juni
Neng, dipanggil Pak Kemet sekarang.
Nanti telat loh.
Kalau dibilang nggak mau ya nggak mau.
Kamu belum teruskan cerita tadi mak comblang.
Katanya kamu tahu semua.
Tadi kan ada Ida.
Kum ah.
kembali ke rumah kamil
Nanti pulangnya kita mampir ke mall.
Akang mau beliin jepitan kayak gitu yang banyak.
Nanti akang SMS ya, dibalas tapi ya.
Untung aja ada kalian.
Dari tadi si cucu minta dianterin ke mall.
Padahal dia kan sudah tahu saya punya istri ya.
Sampai ngepelin tangan seperti itu.
Pasti udah empet banget sama saya.
Gara-gara saya nggak mau anterin ke mall.
Karena saya udah berburuk sangka sama kamu, Ceng.
gak usah dimasalahin
kalau sama bapaknya ya boleh
Lain.
Yang bilang tidak adil siapa?
Sama bapaknya boleh.
Denny kan anak berdua.
Mempelajari dan memahami aturan agama.
Tidak boleh pakai emosi.
Bisa jadi berantem.
Sama anak seusia Denny.
Tidak boleh hanya tidur berdua.
Baik ibunya maupun bapaknya.
Tapi tadi teh Pak Ustadz bilang kalau sama bapaknya boleh.
Setan masuk telinga kamu.
Kamu dengarnya ya.
Kamu hebat atukum.
Tertata rapi, Kum.
Kamu tuh lupa rumah kamu di mana?
Saya takut sendirian di rumah, Kum.